Ini Sultan Prawira ini sebenarnya dari list kemarin kalau misalnya gue lihat pas gue datang ke sana.
Nah, prosesi memandikan marapulai ini dipercaya akan menghilangkan hal-hal buruk atau tidak ada halangan untuk bertemu dengan anak daro atau pengantin wanitanya.